Pendakwah Syekh Ali Jaber disemayamkan di rumah duka yang berada di Pulo Gadung, Jakarta Timur sebelum dimakamkan di daerah Tangerang.
Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani yang berada di sana.
Selamat sore Adit. Adit, bagaimana kondisi terkini di sana dan kapan rencananya akan dimakamkan?
Ya, Mevri, selamat sore. Terkait dengan kapan rencana akan dimakamkan dari almarhum pendakwa Syekh Ali Jaber.
Memang tadi pukul 15.16 waktu Indonesia Barat sudah berangkat dari rumah duka menuju ke wilayah Pondok Pesantren Darul Quran yang berada di wilayah Cipondoh, Tangerang, Banten.
Nantinya jenazah akan dimakamkan di sana karena itu merupakan salah satu pilihan dari keluarga.
Memang sudah menentukan nantinya jenazah akan dimakamkan di sana.
Nah, terkait dengan memang tadi banyak sekali iring-iringan yang datang ke sini dari mulai seluruh umat seperti itu.
Kemudian juga ada beberapa ojek online juga yang ikut mengantar.
Kepergian dari jenazah dari rumah sakit menuju ke rumah duka.
Ini sekitar pukul 2 lebih.
Seperti itu mereka datang, bahkan sempat terjadi kepadatan arus lalu lintas di depan komplek perumahan almarhum.
Ini namun segera diatasi oleh pihak kepolisian yang memang sudah berjaga dari mulai pagi pada saat mengetahui ada kabar Syekh Ali Jaber ini meninggal dunia.
Nah, kalau kita melihat runtutan sakit dari Syekh Ali Abdul Jaber ini pada tanggal 29 Desember 2020.
Syekh Ali Jaber ini mendapatkan kabar positif COVID-19.
Kemudian juga kondisinya sempat memburuk.
Dan total dari dirawat di rumah sakit ini adalah sekitar 19 hari.
Kemudian pada kemarin dan juga tadi pagi memang kondisinya sudah mulai drop.
Dan akhirnya pada pukul 8.30 waktu Indonesia Barat melalui media sosial Yusuf Mansur menyatakan bahwa Syekh Ali Jaber dinyatakan meninggal dunia setelah negatif dari COVID-19.
Karena banyak sekali berita beredar bahwa Syekh Ali Jaber ini.
Meninggal karena COVID-19.
Namun tadi juga kami mendapat informasi bahwa sebetulnya dari hasil pemeriksaan sudah dinyatakan negatif.
Kemudian memang kondisinya sudah memburuk.
Dan akhirnya Sheikh Ali Jaber ini meninggal dunia.
Mevri. Baik, Adit, siapa saja kemudian tokoh-tokoh yang terpantau hadir di sana?
Terkait dengan tokoh-tokoh yang hadir, memang kami belum mendapatkan informasi resmi.
Tapi tadi kami mendapatkan kabar bahwa Ustadz Yusuf Mansur juga ikut hadir ke rumah duka untuk mengantarkan.
Syekh Ali Jaber menuju ke pemakamannya di Darul Quran di daerah Cipondo, Tangerang Selatan.
Dan memang dari tadi pada saat kedatangan seluruh iringan jenazah dan juga seluruh pelayat.
Semuanya menggunakan mobil dan tidak ada yang keluar sama sekali dari mobil tersebut.
Karena tadi mematuhi protokol kesehatan agar nantinya seluruh rangkaian dari mulai kedatangan.
Hingga nanti berangkat ke Cipondo, Tangerang, Banten ini juga bisa berjalan dengan lancar.
Sehingga tadi memang tidak terlalu terlihat ada beberapa tokoh yang hadir.
Namun informasi yang kami dapatkan di sini.
Adalah Ustadz Yusuf Mansur ikut hadir mengiringi dari mulai rumah sakit.
Kemudian menuju rumah duka dan sudah berangkat tadi pada pukul 15.16 menuju ke Cipondoh, Tangerang, Banten.
Karena memang tidak terlalu lama berada di rumah duka menunggu asar tadinya.
Akan disolatkan jenazah setelah sholat asar.
Namun tadi ada perubahan, bahkan berangkat lebih cepat sebelum sholat asar.
Sehingga dimungkinkan nantinya akan sholat asar terlebih dahulu di wilayah pesantren Darul Quran.
Kemudian langsung segera dimakamkan.
Baik, terima kasih banyak atas laporan Anda, Aditya Aksania.
Melaporkan bersama dengan jurnalis foto CNN Indonesia Ilham Aji.
Dari kawasan Pulau Gadung, Jakarta Timur.
Terima kasih, Adit.